Jul, ih, Jus, Jul, Jus, Jus sudah muter, Jul, Jus udah, Jul berhentiin Jul, ntar orang puyeng.
Wijus, spesialis to you for Juleha. Semoga menjadi badan yang sehat.
Keburu aus gua, Po. Eh, dah.
Ya udah tenggak, dah tenggak.
ini kasih kos itu
tuk tuk tuk
tuk tuk tuk
tuk tuk tuk
tuk tuk tuk
Garut, Garut.
tuk tuk tuk tuk
tuk tuk tuk
tuk tuk tuk
Ini.
Yo, yo, duduk yo.
Lu matanya ke mana sih?
Gua jadi kotor. Kasih.
Kurang ajar lo ya. Ayo.
Sini. Mama,
eh teman gimana
Lu gak kenal gue ya?
Hah? Lu gak kenal gue ya?
Sono tuh ada heboh, Ma.
Yang lebih heboh nggak tahu ya?
Ini yang lebih heboh di kampung ini gak ada yang heboh kecuali aku.
Aye tahu, Mak.
Ntar aja telat, Pak.
Perjuangan Kartini, perjuangan Cut Nyak Dhien, hidup, hidup.
Lanjut.
Siapa ini yang, ha?
Siapa ini yang menyuruh si Leha?
Mama menjadi genderuwo.
Apa sih, Mak?
Lu juga keamanan.
Aduh, kakinya masuk.
Pale lo kena ini lo.
Tuh kan telat kan?
Gue bilang juga apa, buru-buru, buru-buru.
Sekarang udah kosong begini lu mau tanding sama siapa?
Yang nggak tanding lah.
Lagi kan Jejen udah bilang dari kemarin Jejen nggak mau tinju lagi.
Babe aja yang maksa-maksa.
Lu juga sih, udah tau dia mau tinju.
Ngapain lu dandanin, lu lulurin segala?
Kan biar anak kita cakep.
Ya, si abang.
Babe lagi seneng tuh biasanya, Nyak.
Aneh sih lo.
Tahu lu ah.
Tuh, pitanya berantakan lagi tuh.
Yaudah yuk, pulang aja yuk.
Mpok jago.
Tinjunya yang kencang.
Biar Pojol yang menang ya.
Jus, Jus sudah muter, Jus sudah.
Semoga menjadi badan yang sehat.
Keburu aus gua, Po.
Ya udah tenggak, dah tenggak.
Pok, emang dah.
Emang Po Ella mah baik bener.
Cuma nama aye perhatian.
Tapi sama Babe juga ya.
Enak kok babe gitu loh.
Bentar ya, Pak.
Kalau misalkan ayah udah jadi petinju beneran ya, Po ya.
Gimana kalau Mpok Aye angkat jadi promotor Aye?
Tapi Po Ella belum bisa naik promotor.
Itu mah motor.
Hidup Juleha, hidup Juleha begitu.
Ya iya, yang dukung Juleha.
Oh ya Allah. Gimana?
Ya mau dah, Jul.
Po Leha, Po Ella, banyak bener baju Leha.
Punya pembokat kayak aku.
Eh, lu tuh bener-bener, ha? Berapa kali mak lu ngomong, ha?
Dibilangin lu tuh perempuan, ha?
Eh, Pak, lu udah kayak sapu hijau gitu.
Ah, sarung tinjunya mana sih?
Ini satu apaan?
Dasar deh.
Mulai hari ini, detik ini, jam ini, menit ini, lu nggak boleh main tinju lagi.
Ya elah, Ma, jangan begitu napa?
Orang Julai demen banget sama tinju, masa bukannya didukung gimana sih, Mak?
Lagian ya, Po Ella itu cuma pengen ayah menang di ring tinju.
Pan emak juga yang seneng kalau Juleha menang sukses, iya kan?
Pingin lu jadi seorang yang feminim.
Sekarang gimana kalau lu gua beliin wig, nggak boleh main tinju lagi.
New model kayak Kartini lamanya sendiri, mulutnya kayak disobek-sobek.
Pokoknya lu mau nggak mau harus pakai wig.
Eh, Mah, kagak mau ayah pakai wig.
Yang ada Eka ondel-ondel ngiding.
Ayo udah demen sama gaya ayang kayak gini nih.
Mendingan mulut emak aja yang pakein wig.
Kurang ajar kamu ya.
Mulai hari ini pakai wig.
Kagak ada namanya.
Harus, jangan mau. Harus. Kagak mau. Lu minggir, lu minggir, minggir, minggir.
tolong aja mbak
tolong aja mbak
ah jangan berpulang
Bukan kayak gituan.
Emang lu gue bilang, lu ya. Minggir, minggir, minggir.
Sini, sini, sini, sini, sini.
Lu cabul. Ayo, Ma, terus. Sini lu cabul.
Aduh.

Kayak bencong.
Anak buang perempuan.
Keren kayak begini.
Ini.